Yang udah berhasil membongkar kebohongan Om.
Soal mengapa dia.
Dia nggak pernah dirawat di Penang.
Jadi kenapa, Ndin?
Kenapa Jessica juga bohong sama aku?
Kenapa nggak jujur dari awal aja sih, Om?
Kalau Jessica itu bukan dirawat di Penang.
Jessica dirawat di tempat yang sama sama Elsa.
Di Harapan Kasih.
Dan Jessica juga sangat dekat sama Elsa adik aku.
Kenapa juga nggak bilang kalau Jessica itu juga mantan tunangannya Randy?
Asistennya Mas Al.
Dan kemungkinan besar.
Jesse itu adalah Jessica.
Sekretaris almarhum.
Taman.
Benar.
tidak ada yang bisa dikira

Baik. Bisa.
Lewat nggak?

Makasih ya. Ya.
Tahu dari mana?
Aku cari tahu sendiri.
Yang udah berhasil membongkar kebohongan Om.
Soal mengapa dia.
Dia nggak pernah dirawat di Penang.
Dia dirawat di pusat rehabilitasi.
Yang sama dengan adik kamu.
Gak percaya sama aku?
Ada satu fakta tentang keluarga Alfahri.
Keluarga suami kamu yang.
Berhubungan erat dengan.
Tapi sepertinya kamu sudah.
Dan kamu tahu.
Bahwa Jessica adalah.
Dan Jessica itu adalah.
Jessica orang yang sama.
Dengan putri Om.
kamu juga harusnya tahu bahwa
Kamu juga harusnya tahu bahwa.
Jessica yang dimaksud sempat menghilang.
Karena pelecehan seksual yang berat.
Om bisa aja nyeritakan tentang ini.
Tapi Om memilih untuk tidak menceritakan.
Sampai dengan hari ini kamu tahu soal kebohongan Om.
Jadi orang yang
Orang yang menyuruh Dennis Tiano untuk melakukan perbuatan itu.
adalah musa al fahri
Aku
Aku

putri saya satu satunya
Saya.
Disuruh.
Orang yang bayar saya dan melakukan semua ini.